Ya ini untuk mengenang para santri yang saat itu karena seruan jihad dari Romo Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Bergerak dan menegakkan kemerdekaan kita, mempertahankan kemerdekaan kita.
Saya kira itu yang dikenang di Hari Santri pada pagi hari ini.
Ada pesan Pak untuk Hari Santri, untuk para santri Pak?
Semuanya gigih bekerja keras, gigih belajar untuk masa depan Indonesia yang lebih.

Ramai Pak, ada Mbak Puan, ada Pak Prabowo. Nah, kalau Mbak Puan kan tadi sempat mau nanya ke
Jokowi, apakah Pak Jokowi masih dukung Pak Ganjar dan PDIP?
Dukung semuanya untuk kebaikan negara ini.
Berarti dukung Pak Ganjar, dukung Pak Prabowo, dukung Pak Anies.
Dukung semuanya untuk kebaikan negara ini.
Kalau Mas Gibran dideklarasi diusung jadi cawapres gimana, Pak? Tanyakan.
Tanyakan ke partai politik, itu wilayahnya partai politik atau koalisi partai politik.
Atau gabungan partai politik, bukan urusan presiden.
Tapi Mas Sebagai ayah, Pak, gimana?
Pak Prabowo Istana bicara apa? Sebagai ayah gimana, Pak?
Kemarin di istana ketemu Pak Prabowo.
Ya kan sudah satu minggu nggak ketemu.
Ya biasa laporan-laporan di hari Sabtu, Minggu.
Biasa kita dengan menteri ketemu, laporan.
Pak Gibran sudah.
Rapimnas Golkar itu urusannya Golkar.
Tapi dilaporin ke Pak Jokowi nggak, Pak?
Golkar melaporkan pada presiden, nggak ada urusan.
Mas Gibran bangga nggak, Pak? Mas
Gibran udah bilang ke Bapak, Pak?
Mas Gibran udah.
Gibran pernah bicara nggak, Pak?
Ke Bapak soal.
Jadi maju jadi cawapres. Dicanangkan sebagai cawapres dan sebagainya udah pernah.
bicara sebagai jawa pres
Orang tua itu hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Keputusan semuanya karena.
Bapak setuju nggak, Pak?
Karena sudah dewasa.
Jangan terlalu mencampuri urusan yang sudah diputuskan oleh anak-anak kita.
Bapak setuju nggak, Pak?
Setuju nggak kalau Gibran?
Orang tua itu hanya mendoakan dan merestui.
Untuk santri memilih pemimpin gimana, Pak?
Kira cocok gak Pak?
Mas Gibran dengan Pak Prabowo.
Pak Anies dengan Pak Muhaimin cocok.
Pak Ganjar dengan Pak Mahfud cocok.
Tanyakan ke koalisi.
Saya diberi tambahan 20.000 setelah saya menyampaikan.
Jumat yang lalu. Udah, ini tinggal ditindak.
Iya, insya Allah kalau itu sudah beres.